Kemajuan sains dan teknologi benar-benar dimanfaatkan oleh Muhammad Adi Panuntun, CEO 9 Matahari.
Pemuda asal Bandung ini melahirkan berbagai ide kreatif dan karya seni dalam konsep video mapping yang sudah diakui di lingkup internasional.
Beragam ilusi optik yang dipantulkan ke berbagai medium, mulai fasad gedung bersejarah,
Hingga pantai dan laut ini adalah video mapping karya anak bangsa.
Muhammad Adi Panuntun, pemuda asal Bandung, Jawa Barat adalah aktor di balik memukaunya video mapping yang sudah ditampilkan di dalam dan di luar negeri tersebut.
Sebenarnya secara prinsip sudah mulai sejak saya kelas 3 SD.
Saya tertarik dengan ilusi-ilusi optik menggunakan kaca pembesar itu ya untuk menghasilkan gambar-gambar yang menarik di kertas atau di dinding.
Tembok rumah gitu.
Nah, kalau secara teknis memang belajar 10 tahun 2000.
Bersama Sembilan Matahari, perusahaan yang ia dirikan pada 2005.
Berbagai ide out of the box dalam konsep video mapping dan seni instalasi mendapat sederet pengakuan di lingkup global.
Tanpa terasa ini jadi seperti kebiasaan.
Tapi saya rasa mungkin karena inspirasi yang hadir dari karya video mapping kita itu dipengaruhi oleh tidak hanya penguasaan teknologi atau kreativitasnya, tapi.
Saya dan teman-teman berhasil meracik bagaimana inspirasi keindonesiaan, Nusantara, kebinekaan kita menjadi kekayaan dalam perpaduannya dengan teknologi visual dan audio ini gitu.
Tak mau berhenti di situ, lulusan Fakultas Seni Rupa dan Desain Institut Teknologi Bandung ini terus mengembangkan konsep video mapping ke dalam medium yang berbeda.
Salah satu contoh adalah bagaimana kita menghadirkan video mapping di dalam immersive cinemanya.
Fasilitas imersif namanya Museum Bank Indonesia.
Di sini kita coba menghadirkan video mapping pada pengembangannya yang lebih lanjut.
Dikombinasikan dengan 5.1 surround system audio.
Lalu juga dengan layar yang terdiri dari empat sisi.
Sehingga orang yang menonton atau menyaksikan film dokumenter di sini itu akan merasakan sensasi yang sangat berbeda dibandingkan di mana-mana.
Bahkan kami tempo hari memperoleh namanya award dari MURI.
Jadi Muri memberikan award kepada kami sebagai museum pertama dan dunia yang memperoleh award dari sisi high tech, khususnya immersive cinema.
Inilah konsep pertama kita bikin dengan 4D tadi dengan Resolume Arena.
Sehingga mereka merasa bahwa masuk museum itu bukan menampilkan yang kekunoan.
Tapi dengan high tech adalah kekinian dan update.

Kendala yang paling sering muncul adalah menurut saya keahlian dan keahlian SDM.
Dan juga yang kedua adalah hardware teknologinya.
Ini menuntut komputer yang tidak murah, tidak speknya juga tidak rendah.
Ini harus bagaimana kita menghasilkan gambar-gambar dengan resolusi yang luar biasa besar untuk merespon gedung yang juga besar-besar.
Itu perlu.
itu perlu kapasitas hardware yang sangat besar
itu perlu kapasitas hardware yang sangat besar
itu perlu kapasitas hardware yang sangat mumpuni
Namun, kendala menjadi tantangan yang menyenangkan bagi pekerja kreatif seperti Adi Panuntun yang juga menekuni dunia film.
Faktanya, tak ada rintangan yang dapat menghentikan Adi melahirkan karya-karya memukau seperti ini.
Mahardika Utama, Jakarta.